Minal aidin wal faizin.
selamat pagi mbak ibu
Silaturahmi virtual bisa kok dibuat seru dan menyenangkan.
Di Kampung Mulyorejo Baru Selatan RT 4 Surabaya, Jawa Timur,
Bahkan sarana dan prasarananya dikelola dengan baik oleh warga.
Mulai dari lampu, tripod, hingga latar untuk silaturahmi virtual disiapkan untuk warga.
Penggunaannya harus bergantian.
Nah, untuk yang sudah antri dan menunggu giliran bisa makan-makan.
Ingat, semuanya harus mematuhi protokol kesehatan.
Keluarga bergantian menyapa sanak saudara dengan video call di tempat yang sudah disediakan di balai RT.
Kursi, tripod, dan lampu sudah didesain untuk digunakan keluarga yang melakukan video call.
Salah satu sudut juga disiapkan tempat foto Lebaran bersama keluarga.
Awalnya sih inisiatif pengurus RT 04 ya Pak, untuk mengadakan virtual account ini.
Untuk mengobati rasa kekecewaan agar bisa.
Mengobati rasa rindu bersama keluarga yang ada di desa.
Di sini ada 35 KK dan secara bergantian keluarga masing-masing.
Untuk bisa video call bersama keluarganya yang ada di desa.